Cakupan vaksinasi COVID-19 di DKI Jakarta bagi lansia dan tenaga pelayanan publik masih belum mencapai 100%.
Begitu pula vaksinasi bagi penyandang disabilitas.
Kerjasama antara Dinas Kesehatan Provinsi dengan berbagai pihak, baik swasta atau organisasi masyarakat, dibutuhkan untuk meningkatkan capaian vaksinasi. Hingga Rabu 5 Mei 2021, cakupan vaksinasi
Di DKI Jakarta bagi lansia mencapai 63,27% untuk penyuntikan dosis pertama dan 51,29% untuk penyuntikan dosis kedua. Sementara bagi pelayan publik termasuk guru, vaksinasi telah
Untuk dosis pertama, serta 38,17% untuk dosis kedua. Data tersebut memperlihatkan masih rendahnya cakupan vaksinasi bagi lansia, pelayan publik, dan juga penyandang disabilitas.
Salah satu pihak yang dapat ikut membantu meningkatkan cakupan vaksinasi adalah organisasi Ikatan Alumni Sekolah atau Universitas.
Juru bicara vaksinasi Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi menyatakan,
Peran organisasi masyarakat sangat dibutuhkan agar vaksinasi dapat berjalan lebih cepat dan tidak terjadi penumpukan di satu tempat.
Dan yang penting apa? Kalau semakin banyak kan tidak terjadi penumpukan.
Sehingga protokol kesehatan akan tetap bisa dijaga. Itu yang penting.
Dan orang juga tidak lama menunggu.
Gitu. Jadi kalau daftar sekarang nanti baru dapatnya 3 minggu yang lagi kan sudah keburu ini ya, tidak nyaman.
Jadi kalau kita bisa daftar sekarang 2-3 hari atau maksimum seminggu kita akan dijadwalkan akan lebih nyaman untuk tentunya orang mendapatkan vaksinasi.
Jadi memang yang ada.
Kita mohon untuk bisa dipertahankan.
Vaksinasi yang digelar Ikatan Alumni Kolese Gonzaga atau IKA Gona menjadi salah satu contoh.
Mereka bekerja sama dengan Puskesmas Kecamatan Pasar Minggu dan Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto.
Untuk memberikan akses vaksinasi bagi lansia, guru, dan tenaga pengajar.
Serta penyandang disabilitas dengan total lebih dari 600 pendaftar dalam 2 hari pelaksanaan.
Adalah memang harus berusia 18 tahun.
Tidak punya penyakit bawaan yang berat.
Seperti itu untuk disabilitas ya Mas ya.
Kami sudah diarahkan oleh pihak nakes dan dokter dari pihak Puskesmas Kecamatan Pasar Minggu.
Dan juga dibantu dengan dokter dan nakes dari RSPAD, Mas.
Salah seorang penyandang disabilitas yang ikut dalam vaksinasi adalah Rahmat Sukma.
Mereka mengaku senang bisa mendapatkan akses vaksinasi.
Dan berharap tetap sehat sehingga dapat kembali bekerja dengan aman.
Pertama kali saya scrolling, ada informasi saya ketemu sama teman.
Lalu saya ikut teman vaksin, lihat-lihat, terus akhirnya saya ikut.
Saya mau daftar ke sini akhirnya.
Perasaan saya senang sekali.
Pertama kali saya beri vaksin, semoga saya sehat.
Dan.
Bisa bekerja lagi dengan kuat.
Harapan saya setelah vaksin, saya tidak kenapa-napa.
Setelah efek ini tidak ada masalah apa pun dengan setelah vaksin.
Dan saya tetap sehat.
Dan saya tetap oke-oke aja.
Kolaborasi pemerintah dan organisasi ikatan alumni.
Direncanakan akan tetap digelar saat pelaksanaan vaksinasi tahap 3 bulan Juni mendatang.
Angga Putra, Hadi Ahdi.